Ini Partai Hanura secara resmi mendeklarasikan diri sebagai pendukung bakal calon gubernur DKI Jakarta.
Petahana Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dengan dukungan Hanura ini, Ahok sudah mengantongi dukungan dari dua partai politik dalam maju untuk pilkada tahun depan.
Partai Hanura memberikan dukungannya kepada Ahok karena pertimbangan elektabilitas dan penilaian kinerja selama menjadi gubernur 1,5 tahun terakhir.
Tidak ada perjanjian politik yang dilakukan antara Hanura dan Ahok dalam dukungan kali ini.
Ahok sendiri tetap maju dalam pilkada tahun depan melalui jalur persorangan.
Dari bawah menyampaikan aspirasinya kepada para ketua DPC, ketua kota. Dari ketua kota dikumpulkan Pak Ongen.
Aji merupakan suara daerah atau provinsi, provinsi lapor ke saya putuskan bahwa kita mendukung Gubernur Ahok sebagai calon gubernur yang Karena bagaimanapun saya punya teman banyak partai politik dan ini tidak ada resiko.
Saya katakan ini seperti naik mobil saja, naik mobil mewah, Hanura sudah 10.
Tambah yang lain, tapi tambah ada partai yang bisa langsung nyalonkan saya.
Tapi masalahnya ada teman Ahok yang datang, yang udah berusaha ketika itu saya sengaja katakan 1 juta ya.
Ternyata mereka udah hampir memenuhi waktu itu ya, masih belum ada dua nama.